Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno mengakui koalisinya belum menyerahkan daftar struktur tim pemenangan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Padahal hari ini adalah batas akhir penyerahan daftar tim kampanye ke KPU.
Namun Sandi sempat menyebut sejumlah tokoh yang masuk struktur tim pemenangannya.
Di antaranya Ketua Pemuda Muhammadiyah Dhanil Anzar Simanjuntak.
Menurut Sandi, masuknya Dhanil Anzar Simanjuntak sebagai koordinator jurubicara Prabowo Sandi.
Merupakan hasil diskusi dengan Prabowo Subianto.
Dhanil dinilai sebagai tokoh muda yang anti korupsi dan bersedia berjuang bersama Prabowo Sandi.
Menciptakan pemerintahan yang bersih dan bebas korupsi.
Selain itu ada nama aktivis Gerakan 2019 Ganti Presiden, Neno Warisman, yang ditunjuk sebagai wakil ketua tim ses.
Adapun jumlah anggota tim pemenangan saat ini berkisar 800 orang.
Namun Sandi menyatakan masih ada nama yang akan dicoret.
Seperti sejumlah kepala daerah.
Ia menegaskan koalisinya berkomitmen tidak akan melibatkan kepala daerah dalam tim pemenangannya. Belum. Belum. Hari terakhir.
Kemarin jumlahnya sekitar 800-an gitu.
Tapi tadi malam saya cek masih banyak nama-nama yang double.
Terus masih nama, ada beberapa nama-nama yang belum tercatat gitu.
Mereka sudah menyatakan kesediaan.
Jadi kita pastikan dulu jangan sampai, dan saya minta semuanya harus setuju.
Semua harus menyertakan KTP-nya.
Jangan sampai nanti namanya dimasukkan terus dia bilang dicatut namanya.
Itu jadi kita pastikan.
Terus saya lihat tadi malam ada masih nama dua gubernur.
Ada beberapa wali kota dan bupati.
Saya minta sesuai dengan kebijakan kita bahwa mereka fokus untuk mengurus wilayah.